Satuan Pamong Praja Kecamatan Tanah Abang menggusur pedagang tanaman di sekitar Lingkar Senayan, Jakarta Pusat.
Selain mengembalikan fungsi trotoar, lapak pedagang tanaman hias dibongkar untuk persiapan Asian Games 2018.
Seorang pedagang tanaman di kawasan Lingkar Luar Senayan berkelit dari penertiban petugas Pamong Praja, Kecamatan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Meski berdalih sudah siap membongkar lapak sendiri, petugas melihat tatanan yang dijual pedagang masih rapi.
Kenapa abang nggak bongkar juga? Ini bongkar semua, ini udah. Ya kenapa abang masih belum bongkar? Ini kan saya tempatin 201 sama ini, mau diangkat semua. Iya. Petugas Pamong Praja terpaksa menggunakan alat berat untuk merobohkan lapak pedagang yang dibangun dengan beton.
Penggusuran untuk menghadapi Asian Games 2018 yang akan diadakan di tiga kota, Palembang, Bandung, dan Jakarta.
Asian Games di Jakarta nantinya akan dipusatkan di Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta Pusat.
Utamanya bahwa 2018.
18 akan ada.
Sea Games ya, Sea Games yang Asian Games yang ada.
Jakarta, nah, kawasan GBK salah satu sentra untuk kegiatan pelaksanaan Asian Games.
Oleh karenanya, mulai dari sekarang kita akan melakukan beautifikasi dan penataan kawasan.
Jadi sebelumnya dibiarkan, Bang, ya?
Bukan dibiarkan, artinya selama ini pengguna.
Selama ini penggunaannya masih bisa diberikan kepada mereka.
Jalan masih bisa digunakan oleh pejalan kaki.
Nah, sekarang kita ingin lebih difungsikan lebih maksimal untuk jalan kaki.
Berapa banyak, Bang?
Lebih kurang hampir 90-an pedagang.
Sebelumnya pemerintah kota telah memberikan surat peringatan pembongkaran.
Agar pedagang membongkar sendiri lapak dagangan.
Lahan yang digunakan pedagang akan dikembalikan menjadi trotoar.